Kalau mau menjelaskan duduk masalah.
Saya tuh kalau begitu bagus.
Kata teman saya mah itu jurik angkasa.
Saya jadi sieun gitu. Bagus tuh kalau begitu.
Ya, tapi terima kasih ya buat pengertiannya.
Ah, udahlah biasa saya mah direpotin wanita.
Kalau begitu saya permios aja ya, Bu, ya.
Halo, Pak Robert.
Maaf banget, Pak Robert.
Begini, saya mau mengajukan pembatalan.
Model cewek untuk pasangan Abah Rama.
Dalam iklan obat kuat, Pak.
Tapi Bapak nggak usah marah ya, Pak.
Saya akan cariin penggantinya.
Pasti akan lebih bagus dan pasti akan lebih oke.
Waduh, tidak bisa sepihak kayak gitu dong, Bu Marisa.
Ini proses syuting udah mau mulai.
Saya tidak mau, pokoknya Ibu Marisa harus tetap menjadi bintang iklan perempuannya.
Karena kami melihat kalian itu udah cocok sekali.
Gini Pak, saya mohon banget pengertian dari Bapak.
Boleh ya, Pak?
Ini juga urgent, Bu Marisa.
Sekalian aja iklan ini tidak jadi dibuat oleh perusahaan Anda.
Ya udah deh, Pak.
Gak apa-apa deh, Pak.
Berpasangan dengan model cowoknya, Pak.
Kamu teh kumaha sih?
Udah lama nggak pulang.
Telepon juga diangkatnya lama.
Di mana kamu teh?
Masih di jalan?
Apaan Abah tahu sendiri motor gede mah.
Tidak bisa seselepetan jalannya ya.
Biasanya juga nggak macet ah.
Sepertinya di depan teh.
Aya domba ngalewat, Bah.
Udah buruan balik lah.
Siap, siap, Bah, siap.
Tenang saja tuh, Bah.
mending aku nyampe kamu aja
Is that game for you?
Jadi diri kamu aja. Makasih ya.
Dudung kayaknya nelpon nih. Bentar, bentar. Ya udah coba angkat dulu.
Kamu teh di mana?
Lain, si Abah teh sudah telepon.
Iya, ini bentar lagi sampai, Om.
Maaf ya telat, Om.

Alah, si Kemot teh ke mana?
Cenah geus deket.
Di Bandung juga nama euy. Aduh.
Aduh, kemot, kemot.
Liar kamu mah.
Kamu teh ke mana saja bisa telat begitu?
Si Abah sudah telepon.
Kamu di belakang.
Saya sama si Neng Raya di depan.
Supaya Abah tidak curiga ya.
Iya, siap.
Biasanya si Neng pulang telat gini, eh.
Pasti ada masalah ya.
Masalah deui, masalah deui.
Kamu teh bisa bawa motor nggak sih sebenarnya?
Abah, bukan Om Dudung yang lelet.
Tapi Neng yang telat, soalnya tadi.
Ngapain kamu sini? Assalamualaikum, Bah.
Eh, jangan lihat-lihatan ini.
Katanya mau barengan.
Takut diomelin.
Ini aja gue udah diomelin.
Ngapain kamu ke sini?
Gak boleh tau kayak gitu.
Kita kan ke sini tuh pengen membenarkan masalah.
Kita pengen menjelaskan ada apa sebenarnya.
Antara aku sama Mondi.
Kalau mau menjelaskan duduk masalah.
Jangan berdiri dong.
Kita harus duduk.
Makanya kita ke sini tuh mau membenar dudukan masalah.
Nah, ini baru namanya duduk masalah.
Kalau tadi diri masalah.
Sebenarnya tuh gini loh.
Meli sama Mondi.
Itu gak ada apa-apa.
Lagian, Meli udah punya pacar tau.
Lebih keren daripada Mondi.
Ih, Bebe Pianian.
Kerenan Mondi, keles.
Kalau pengen ikut menjelaskan duduk masalah.
Terserah kamu mah.
Sok, benar kamu pacar dia?
Pacar si Meong kamu teh?
Sembarangan aja sih, ganti-ganti nama orang.
Ah, itu kan hanya nama.
Tahu nih si Abah.
Main ganti-ganti aja nama orang.
Mengingatkan harus dengan sesuatu.
Tapi ini ngapain ngomongin nama sih sebenarnya?